Itu bukannya Pak Cakra, pengacaranya Papa?
Ada apa ya dia di sini?
Iya Pak, Amira, ibunya dan orang yang bernama Wisnu itu harus segera ditangkap.
Karena kalau prosesnya lama, dia pasti akan mencari kesempatan untuk membunuh papa saya.
Dan kalau sampai itu terjadi, Pak Cakra yang harus tanggung jawab.
Saya minta ibu dan mbak tidak usah khawatir, karena besok pagi-pagi sekali.
Gantungan kunci. Gantungan kunci ibunya.
b cachaka pas mengejarnya em eigentlich
Aku
Apa itu gantungan kunci yang kalian maksud?
Jadi itu gantungan kunci Utari, ya?
Mana gantungan kunci itu?
Gantungan kunci itu bisa dijadikan bukti.
Mesya mana?
Iya, Pak. Tapi.
Tapi gantungan kunci itu hilang.
Kamu hilangkan gantungan kunci itu.
Gantungan kunci itu bisa dijadikan bukti.
Gantungan kunci itu mau ada atau tidak?
Papa tetap akan menuntut orang yang telah mencelakakan Papa jadi seperti ini.
Cepat cari Pak Cakra, pengacara keluarga kita itu.
Papa akan menuntut dan memenjarakan Amira dan keluarga brengseknya itu.
Amira bangun, Nak.
Kenapa jadi seperti begini, Amira?
Maafkan ibu yang sudah mengusir kamu.
Ibu nggak tahu kalau kejadian jadi seperti ini, Amira.
Amira bangun, Ra, bangun.
Utari, sabar Utari.
Diam kamu. Ini semuanya gara-gara kamu. Gara-gara suami kamu.
Kalau saja Amira tidak menyumbangkan darahnya buat suami kamu, saya kan tidak akan mengusir dia.
Kalau saja dia tidak menyumbangkan darahnya, dia tidak selemas ini.
Semuanya ini gara-gara kamu, Aini.
Amira bangun, ini ibu. Amira.
Amira, ibunya, dan laki-laki cacat brengsek itu.
Baik, Pak Prabu.
Pak Prabu tidak usah khawatir.
Saya akan urus masalah ini.
Baiklah, saya permisi dulu, Pak.
Saya antar, Pak.
Pak, sebentar ya.
Jadi ibunya Amira marah sama Mbak.
Karena Amira sekarang sakit gara-gara nyumbangin darahnya ke Papa.
Mama juga jadi merasa bersalah.
Apa yang Utari bilang itu benar.
Kalau Amira nggak nyumbangin darahnya ke Papa.
Dia nggak mungkin masuk rumah sakit seperti sekarang.
Mama jangan sedih ya.
Ya, mungkin ibunya Amira sedang emosi.
Pak Cakra ingatkan tadi pesan suami saya.
Agar pelaku yang sudah mencelakai suami saya untuk segera dilaporkan ke polisi.
Biar mereka dihukum.
Mah, itu bukannya Pak Cakra?
Ada apa ya dia di sini?
Amira, ibunya dan orang yang bernama Wisnu itu harus segera ditangkap.
Karena kalau prosesnya lama, dia pasti akan mencari kesempatan untuk membunuh papa saya.
Dan kalau sampai itu terjadi, Pak Cakra yang harus tanggung jawab.
Saya minta ibu dan mbak tidak usah khawatir.
Karena besok pagi-pagi sekali, saya akan bawa kasus ini ke polisi.
Amira dan ibunya dilaporin ke polisi, Ma.
Saya permisi.
Tunggu dulu. Tunggu dulu, Pak.
Pak Cakra, sebaiknya kita jangan bertindak gegabah.
Saya nggak setuju kalau Amira, Utari, dan Mas Wisnu itu dilaporkan ke polisi.
Amira itu baru saja menyelamatkan Mas Prabu, Pak.
Kenapa jadi kamu yang ngatur?
Pakai bilang-bilang nggak setuju segala, tunggu-tunggu.
Gak ada yang minta pendapat kamu di sini ya.
Saya merasa nggak adil aja. Amira itu baru menolong Mas Prabu.
Lalu kita mau melaporkan dia ke polisi.
Padahal karena Amira menolong papa, jadi Amira sekarang sakit.
Kalau lo nggak kabur kemarin, harusnya lo yang nolongin Papa.
Jadi kita nggak perlu kan berhutang budi sama si Amira?
Ini tentukan aja sekarang deh.
Kamu di pihak siapa?
Di pihak mereka atau di pihak kita?
Lagian Mas Prabu juga pasti gak bakalan suka.
Kalau Mas Prabu tahu kamu menghalang-halangi mereka supaya mereka tidak dihukum.
Bu Malena dan Bu Aini, saya dapat perintah langsung dari Pak Prabu.
Untuk itu, saya harus proses semua masalah ini.
Besok pagi-pagi saya akan laporkan kepada polisi.
Bagus nih, Mah. Aku udah gak sabar banget lihat mereka di penjara.
Dan kalian, kalau nasib kalian gak mau seperti Amira dan ibunya, kalian harus ikutin perintah Mama.
Apa yang Ibu maksud orang yang ada di foto ini Pak Rizky, Bu?
Dia putra saya.
Dan pasiennya bernama Amira.
Sekarang dia sedang berada di kamar 108.
Jadi yang ditolong Rizky itu Amira.
Kemungkinan besar bukan hanya Amira yang ada di sini.
Tapi ibunya juga.
Kalau mereka ngeliat orang ini.
Bisa-bisa mereka langsung ribut dan bertanya-tanya.
Dan dia pasti langsung curiga.
Kalau selama ini aku membohonginya.
Mas, sebaiknya Mas coba cari Rizky di luar di.
Mungkin dia masih ada di sekitar parkiran atau daerah di sini.
Biar saya lihat di dalam ya.
Kamu gak perlu sesedih itu.
Ini bukan kesalahan kamu.
Ini kesalahan anak.
Ini sebenarnya.
Karena dia sudah menyumbangkan darahnya.
Buat Prabu Wijaya.
Mungkin ini hukuman.
Buat anak yang nggak nurut sama ibunya.
Saya rasa momennya kurang tepat.
Pak, kalau ngomongin hal ini.
Gak usah ikut campur.
Gak ada hubungannya sama kamu.
Kamu itu sebaiknya nunggu di luar.
Karena kamu bukan apa-apanya Amira.
Mas Wisnu nggak usah sekasar itu.
Lagian kan dia sudah nolongin Amira.
Mungkin emang lebih baik.
Saya tunggu di luar.
Tunggu!
Dia sudah pulang.
Cowok tadi kan?
Jadi kata Rizky orang itu
orang itu memang ayah bu
mukanya ini mirip banget
Bapaknya mirip sekali dengan Mas Iksan.
Sebaiknya aku cari dia.
Mungkin aku bisa sekalian cari tahu mengenai bapaknya.